Polda Metro Jaya menetapkan pengemudi truk yang menabrak 8 kendaraan roda 4 di gerbang tol Halim Utama, Jakarta Timur.
Sebagai anak yang berhadapan dengan hukum.
Saat ini, penyidik telah berkoordinasi dengan Balai Pemasyarakatan Jakarta Timur.
Untuk penanganan kasus yang melibatkan anak di bawah umur sebagai tersangka.
Meski telah menetapkan status sebagai anak yang berhadapan dengan hukum, polisi tidak menahan sopir truk. Kami untuk
Nah, sampai saat ini kami memang tidak melakukan penahanan.
Karena ini masih anak di bawah umur, kami nanti akan berkoordinasi dengan Bapak.
Setelah itu kami akan melakukan gelar tindak lanjut yang akan kita laksanakan terhadap anak tersebut.